Pengunjung merasakan langsung sensasi pergelaran busana yang seolah ditarik ke dimensi berbeda.
Ya cuma maksud gue kalau yang levelnya kompetitif yang internasional kan terakhir kapan sih gitu kan?
Bahwa guru jalan-jalan gratisan, sekolah mengambil keuntungan.
Lebih baik bertahap, perlahan.
Jadi pada prinsipnya seperti ini sebenarnya.
Hanya saja pada saat ini mereka memenangkan lebih banyak suara.
Yang bisa digunakan oleh anak bermain sambil belajar.
Mengatakan bahwa pemantauan glukosa berkelanjutan.
Itu kami perkirakan di hari Sabtu atau Minggu.
Oke, jadi lu sekarang so far yang paling banyak mesen ke lu tuh.
Diabetes juga menjadi salah satu penyebab cacat fisik terbanyak pada manusia.
Secara normal sekitar 400 ton per hari.
Yaitu dihancur-hancurin dengan cara diaduk-aduk seperti ini.
Sejak mendapat bantuan dua perahu dari pemerintah Provinsi Jawa Barat pada tahun 2015.
Jangan lupa kalau saat kebakaran di luar, lihat arah angin. Oke, kita lihat arah angin ya Pak ya.
Pamelo bisa mendapatkan keuntungan hingga ratusan juta rupiah saat musim.
Langsung Koko Anto ini langsung dengan Coach Tri bilang, "Oke, kalau begitu kamu buktikan lah.
Dan kukus dengan pisang raja nangka yang sudah dikupas sebelumnya.
Sayuran seperti buncis, daun pepaya, daun singkong, kubis, kecambah, dan kluwih.
Oke, tadi kita udah sampai tadi sebelumnya Bali United ya.
Tentunya hari ini bagaimana kita mengapresiasi para pejuang air.
Ya, Pantai Tanjung Binarean ini adalah nesting ground burung maleo. Burung maleo mengandalkan
Tetapi ada sel yang sifatnya envelope atau bungkusan dari virus itu.
Oke. Di call aja Win kalau bisa. Masih.
Air kemudian didistribusikan melalui jalur yang dibuat secara tertutup.
Karena kendaraan listrik itu meningkatnya.
Itu adalah kemauan baik, kebijakan yang baik dari pemerintah.
Karena ayah memiliki relasi yang khas dibandingkan ibu.
Samuel Devin itu kan DBL Camp 2015 kan sama Winston tuh kalau nggak salah ya.
Dan bara apinya juga akan nyalanya lebih lama.
Yang menggunakan seragam lengkap dengan identitas resmi.
Karena kalau saya tidak keliru katanya pada hari ke-12 puasa itu.
Akan seperti apa begitu ya, Mas Burhan ya.
Untuk daging sapi yang digunakan pun direbus selama kurang lebih 1 jam.
Karena itu untuk nasi harus ada sedikit tipis.
Ya, dan untuk mengetahui bagaimana situasi di sirkuit Mandalika, sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
9 tahun terakhir Pak Jokowi memimpin Republik Indonesia.
Itu artinya bahwa wilayah Indonesia ini lebih rawan terkena gempa, terjadi gempa ya Bu.
Kalau panen sorghum sendiri untuk sekarang kita panennya di bawah.
Karena shuttlecock itu kan ada tiga speed ya setahu saya.
Termasuk juga upaya gencatan senjata agar bisa membuka pintu masuk bagi bantuan kemanusiaan serta proses evakuasi sipil yang terdampak konflik berdarah tersebut.
Dan saya harus bisa bikin musik dengan laptop itu sebenarnya, Mbak.
Ya, jadi kalau kita lihat motif para pengguna media sosial.
Asumsi katanya bakal dilanjutin.
Saya hanya mampu turun di kedalaman 1 sampai 1,5 meter saja.
Matangnya si nasi arborio ini disebut al dente.
Gue final ketemu sama PPLP Ragunan, ketemu sama Andre Rido The Tank.
Kalau nggak salah nih ya, ada Bambang Suprianto, Fung Permadi, Alan. Fung Permadi.
Warga yang ingin berkunjung ke Tebet Eco Park diwajibkan memiliki aplikasi Peduli Lindungi.
Dan ada 4 nama baru yang menurutku cukup menarik.
Sebenarnya kan habis karir basket dia mau e-sport.
Ai Maryati pun menekankan perlunya memperkuat pendidikan pengasuhan khususnya bagi orang tua.
Pertama tama beras dicuci bersih dan masak dengan api sedang sambil sesekali diaduk.
Tadi juga Bu Margaret menyoroti ini masih tinggi, artinya masyarakat yang belum percaya.
Ya, tentu sebelum kami berangkat kami sudah tahu risiko segala macam.
Nah, ya nanti akan kita lihat apakah paslon nomor 1, nomor 2, nomor 3.
Sebenarnya lu waktu join di SMK itu emang duluan terjun di 33 dulu atau di 55 dulu tuh?
Apa yang kita lakukan tentunya adalah pengembangan atlet ya.
Membuat Peter Franz Gota sukses di berbagai bidang.
Dan mereka udah mengurusi hal itu.
Dan lain itu pasti akan mengalami peningkatan debit air.
Saat ini sudah ada 3 menu favorit dari keluarga Mangkunegaran yang dikeluarkan oleh Pracima Twin Resto.
Kami akan angkat masalah biaya kesehatan yang menghimpit para pasien dengan diagnosa penyakit kronis sebagai akibat dari tekanan biaya hidup yang tinggi.
Sehingga imbal baliklah antara kita memberikan ke mereka.
Dan ini satu momok sebenarnya di Israel saat ini.
Banyak opsi nama lain yang bisa diambil dari inspirasi dari Citayam Fashion Week itu sendiri.
Core-nya mereka kan ada di tiga pemain Bangka mereka ya.
Akhirnya kita interest deh, boleh coba kemari. Dan ternyata taste-nya alhamdulillah cocok sih ya.
Dia juga bisa mecah angin gitu.
Kalau misalkan nggak punya, saya tidak memaksakan untuk ngasih untuk iuran gitu, beli bahan bakar.
Emas batangan ini salah satu yang masih diincar karena secara fisik terlihat begitu sangat menjanjikan.
Anda akan menjadi pasien saya.
Ketiga, memverifikasi perizinan dan legalitas dari lahan yang ditawarkan.
Apakah emang ada misi khusus gitu?
Karena waktu itu kan sebenarnya timnas itu nggak bisa ngambil pemain dari IBL kan.
Jadi saya ingin menciptakan atau menelurkan banyak artis-artis baru dengan karya saya.
Kemudian yang kita kritik itu adalah yang paling sesek itu adalah ketika Hampir menguasai negeri ini, di mana hampir 10 calon presidennya dari UGM. presiden boleh kampanye, presiden boleh berpihak, gitu. Tetapi ada sebuah
Tapi ya yang penting kita terus mengedukasi klien sih.
Terus yang kelima itu centernya yang banyak diomongin juga katanya Onyeka Okongwu katanya.
Nah, lantas bagi para pensiunan dini ini.
Nanti setelah ini kita packing seperti ini.
Menyebut staycation jadi wisata pilihan terbaik.
Dan setelah 3 bulan nggak laku, saya nyerah.
Dengan umur yang sebenarnya masih muda banget ya.
Pisang yang digunakan adalah pisang yang masih setengah matang.
Nah, yang sekarang ini kan semuanya pada proses.
Setiap dive spot itu kita lihat kepadatan karangnya seperti apa.
Nah, jadi kalau kita lihat dari semua lembaga survei yang melakukan hitung cepat itu range-nya itu di kisaran 2,65 yang paling bawah dan range teratasnya itu di 2,9.
Pada saat kemarin juga dihimbau agar.
Tetapi sekali lagi bahwa ini adalah dugaan saja.
Jadi agak susah juga kalau misalkan jadi demikian.
Cuman temennya doang kayaknya ya, dia bilang ya.
Tokoh ulama itu yang.
Dugaan pelanggaran kode etik yang dilakukan oleh saudara Nurul Ghufron.
Tapi ya setahu gue emang Indonesia udah lolos ya.
Kemudian hal-hal yang di luar pemilu itu sepertinya akan tersingkir minggir dulu, Mas Usman. Ya.
Berarti itu berarti pertanda ada yang bertelur ya Pak ya?
Tapi yang terakhir itu timnas senior, yang terakhir menarik 3 ya?
Triple double average per game di satu season anjing, gimana caranya babi.
Itu sih mungkin ceritanya dulu gitu.
Kamera yang digunakan mulai dari DSLR hingga hanya menggunakan ponsel pintar.
Puji Tuhan semuanya masih sehat-sehat.
Dan ini punya potensi menghilangkan hak pilih mayoritas dari warga negara Indonesia yang ada di luar negeri.
Akhirnya tapi dia transisinya agak cukup smooth juga tuh Aldi kan di PPOP.
Nah, supaya efektif ada tipsnya nih.
Gelatin ini boleh pakai gelatin leaf yang lembaran atau bubuk.
Baik, baik. Tapi kalau melihat timing yang tepat atau timelinenya.
Yang mengembangkan keramba jaring apung.
Kerja keras, drill yang continue.
Tapi pelatihannya kita gabungkan.
Maka yang saya ambil adalah untuk tetap
Iya. Dengar-dengar juga 2 tahun doang.
Tapi posisi latihan kan kita udah tanyain ke Kak Difta juga tuh.
Jadi artinya sayur-sayuran alamiah, ubi-ubian, dan kacang-kacangan.
Tapi itu kan ada prosedur-prosedur, persyaratan-persyaratan yang masih perlu kita bicarakan lebih jauh lagi.
Sehingga aplikasi ini sangat membantu dalam proses pembelajaran jarak jauh.
Ketika bahasa Indonesia menjadi bahasa pilihan.
Membeli tiket, waktu yang dipilih adalah waktu masuk pelabuhan.
Ya mungkin memang mereka akan ikutin lagi ke IBL.
Pun nggak bisa compete di championship kan.
Siswa, khususnya lewat jalur SNMPTN.
Goreng bebek dengan api besar selama 10 menit.
Dari pasien lain yang berasal dari keluarga berada.
Tadi juga melihat beberapa sekolah yang sudah mulai dibuka.
Karena itu nanti hasilnya kurang bagus ke peyemnya ya Pak.
Mudah-mudahan ada dari dana pensiun ini yang memang masih bisa diperbaiki dengan supaya lebih baik lagi.
Tapi korban tuh datang lagi, datang lagi, datang lagi.
Ya bukan yang ngijabahi di sini, tapi doa-doa kita.
Apakah kemudian alokasi APBN terhadap subsidi
Hal ini dapat dilihat di Kampung Berua.
Bahkan sekarang sedang rame perang takjil di tanah air itu.
Abah Awil dari Desa Paku Alam salah satunya.
Boy, gue pernah baca artikel ya, waktu itu Abraham tuh tahun 2000 berapa ya, 2017, 2016 lah pas awal-awal dia sama stadium gitu, dia bilang di Bangka itu.
Di Amerika, jadi bisa menjual nama aku juga.
Ke depan kebijakan ini tampaknya akan menjadi satu angkor bagi Bank Indonesia menaikkan suku bunga kreditnya jauh lebih cepat dibandingkan The Fed.
Hanya berukuran sedang atau untuk dua porsi.
Tapi yang pasti kita semua jagain kan 19 detik yang di awal.
Ya. Enggak, itu liat liat aja itu.
Yang didorong oleh konflik Timur Tengah mulai mereda.
Di satu sisi juga bagaimana menampung generasi muda.
Bersaing universitas di dunia itu bisa juara.
Karena kalau misalnya kita melihat dari beberapa kali balapan MotoGP di bulan Maret lalu dan juga World Superbike.
Setelah bebek kembali ke kandang, selanjutnya saya mulai menyiapkan pakan.
Dan menjaga kualitas produknya ketika harga rokok elektrik dan HPTL naik di pasaran.
Sebelumnya, kaki sapi ini dimasak selama 6 jam sampai empuk.
Jadi cari-cari lagi tuh. Iya sih.
Toib yang beberapa kali reboundnya dan sama defense-nya juga penting untuk Bima Perkasa juga.
Karena kita mempublikasikan Ganjar unggul.
Ketua Komite Penanganan COVID-19 Bidang Farmasi.
Untuk jangan lupa follow akun media sosial kita.
Di Kampung Aduway, pohon sagu tumbuh subur tak jauh dari pemukiman warga.
Sekarang pemerintah main aman dengan melakukan impor yang banyak.
Gue malah enggak ya, enggak di 7 ya. Gue di 6 kali udah selesai kayaknya kalau gue liat. Wih. Cuma
Iya, berarti tapi lucunya emang lu emang dari dulu emang lebih suka dribble dibanding post-post move gitu ya?
Yang banyak tekniknya gitu loh dia. Sekarang Embiid.
Ya, saya kira memang situasi sekarang ya, itu akan bank akan menyesuaikan tapi bertahap agak relatif lebih lambat.
Nah, nanti pada saat dia mau batik, baru dibakar di atas itu loh, yang apa namanya bakul itu.
Dan nggak menemukan, nggak dapat hasil yang.
Tadi dari BPS sudah memotret harga bahan kebutuhan pokok di pasaran.
Dari yang saat ini sih. Jelas jelas yang pasti ya. Kita percaya juga lah walaupun kita belum.
Akhirnya bisa keluar dari labirin di House of Terror.
Lebih dari 80 organisasi.
Jadi pertanyaan Isan dan Rani itu.
Ada rasa takut gitu nggak ketika ngelihat?
Ya, membeli surat berharga Amerika gitu.
Itulah yang kami sampaikan, kami berikan kepada Kementerian BUMN.
Nanti kita di Jakarta semoga kita bisa ketemu.
Sempet nekunin atletik dulu berarti karena background keluarga ada yang atletik ya?
Gue nggak mau ngomong NBA dulu lah, gue nggak mau terlalu jauh.
Meski kompensasi lahan untuk jalan tol Cisumdawu dinilainya lebih besar.
Lapangan di Indonesia yang sangat penting buat kejuaraan dunia ini.
Betulkah artinya memang ada kelemahan dari seorang presiden untuk melihat rekam jejaknya?
Tidak terlalu familiar ya, tapi ternyata khasiatnya banyak. Rasanya gimana ya?
Perempat finalnya best of five nanti.
Oleh pihak perusahaan bahwa memang ini karena efek pandemi COVID ya.
Ia kemudian mencarikan kaki prostetik.
Jadi obsesi saya sebenarnya bukan ke saya harus jadi artis yang manggung terus terkenal.
Terutama untuk masyarakat yang memang memiliki struggle dalam mengelola.
Let's go, Kang. Hati-hati ya. Oh ya, sejak tahun 1800.
Level of evidence-nya tuh cukup rendah gitu.
Saat ini bergerak menuju ke utara.
Karena teman-teman kita juga banyak yang bagus-bagus ya.
Kalau boleh kampanye itu kampanye sendiri kalau dia menjadi incumbent.
Jadi kalau ditekan, dipencet gitu, dia servis pendek.
Apalah istilahnya bisa sejahtera.